Setiap pria tentu ingin menjaga penampilannya tetap menarik dan rapi.
Inilah yang membuat usaha pangkas rambut selalu eksis.
Berbagai model tempat pangkas rambut pun muncul, terutama di kota besar seperti Jakarta.
Uniknya, sebagian besar pemangkas rambut ini biasanya berasal dari Garut, Jawa Barat.
Pangkas rambut, sejarah pangkas rambut asal itu dimulai dari 19.
Otomatis berkembang biak ataupun menyebar ke seluruh daerah, seluruh kampung di Garut.
Khususnya di Kecamatan Banyuresmi, di Desa Banyuresmi.
Nah, dari penyebaran dari kampung ke kampung itulah yang menyebabkan para pemangkas rambut ini.
Menyebar ke seluruh daerah, ke seluruh tempat di Indonesia menjadi pekerja, pekerja seniman rambut.
Ya, Asgar atau asli Garut.
Daerah inilah yang banyak mencetak para pemangkas rambut.
Salah satunya Alan Purnama.
Pria asli Garut ini sudah 16 tahun bekerja di ibu kota sebagai pemangkas rambut atau capster.
Itu sekitar di tahun 2006 udah mulai ke Jakarta.
Tepatnya yang pertama saya injak itu daerah Tangerang, BSD.
Itu awal saya berkarir di Kapsten.
Dibilang kerja nyantai gitu, Pak.
Jadi nggak kita keluar panas-panasan, standby di tempat.
Istilahnya duit nyamperin kita.
Saat ini Alan bekerja di kawasan Pasar Santa, Jakarta Selatan.
Ia mengaku bisa mendapatkan penghasilan sedikitnya Rp100.000 per hari.
Jumlah yang lumayan mengingat fasilitas yang disediakan di tempat tersebut tergolong sederhana.
Namun belakangan mulai menjamur tempat pangkas rambut yang menawarkan kenyamanan.
Lebih bagi penggunanya.
Biasanya tempat pangkas rambut semacam ini disebut semi barbershop.
Salah satu ciri utamanya dilengkapi dengan alat pengatur suhu udara atau air conditioner.
Jenis usaha pangkas rambut yang biasa tidak akan bisa bertahan kalau tidak berinovasi.
Kalau tidak ikut mendesain dirinya, merubah dirinya menjadi lebih baik atau lebih indah.
Lah dari.
Mulai dekorasi, dari mulai pelayanan, dari mulai.
Kelas tertinggi tempat pangkas rambut adalah tempat pangkas rambut premium atau barbershop premium.
Barbershop kelas ini memang menawarkan berbagai kenyamanan.
Ruangan ber-AC, peralatan yang berkualitas, hingga interaksi antar pelanggan dan para pemangkas rambut.
Bila dahulu kita kenal pangkas rambut di bawah pohon rindang,
Saat ini kita banyak menemukan tempat potong rambut atau barbershop.
Dengan fasilitas yang sangat nyaman.
Dan bisnis potong rambut ini menjadi bisnis yang menguntungkan dengan omset yang cukup besar.
Meski harga lebih mahal dibanding dengan potong rambut keliling atau non AC.
Dengan fasilitas dan hasil potong rambut yang berkualitas,
Membuat pelanggan tak ragu merogoh kocek lebih dalam.
Waktu luang yang kita nggak nyaman di barbershopnya, tiba nyampe kita udah males gitu.
Apalagi kalau udah ngantri banyak, panas ya udah males dah itu.
Kalau harga sih ya relatif ya.
Kalau misalkan kita memang mau nyari kenyamanan ya ada harga yang harus dibayar sih Pak.
Itu aja sih kalau misalkan menurut saya.
Yang pasti ya kebanyakan kalau dipotong rambut biasa itu nggak ada.
Ibaratnya nggak ada keramas atau apa pun itu gitu kan.
Sebuah barbershop premium mengenakan tarif rata-rata di atas Rp150.000.
Ini hanya untuk jasa potong rambut, belum termasuk layanan lain.
Seperti cuci rambut dan tips untuk capsternya.
Pada masa sebelum pandemi, barbershop premium seperti yang berada di Jalan Walter Mongensi di Jakarta Selatan ini
Bisa mengantongi pendapatan lebih dari 3 juta rupiah perharinya.
Gatot Trihardianto, Egy Agung, Jakarta.